Sejumlah ormas dan elemen pergerakan di Jawa Barat.
Senin petang menggelar konferensi pers di Bandung, Jawa Barat.
Terkait sepak terjang Rizik Syihab sepulangnya dari Arab Saudi.
Berbagai elemen itu di antaranya.
Perhimpunan Pergerakan Jejaring Nasional Aktivis 98.
Barikade 98, Komite Pergerakan Pemuda Santri dan Mahasiswa,
dan forum gerakan mahasiswa tujuh ribu tujuh ratus tujuh puluh delapan
Mereka menuntut agar Kapolri dan Panglima TNI.
Segera menangkap Rizik karena diduga telah melanggar protokol kesehatan.
Para aktivis mengapresiasi langkah Kapolri.
Dengan mencopot Kapolda Metro Jaya dan Kapolda Jabar.
Namun mereka juga meminta presiden agar menindak dua gubernur.
Yakni Gubernur DKI Anies Baswedan dan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Tapi menurut saya persoalan kejadian hajatan HRS.
Peringatan Maulid Nabi itu kan ini tidak serta-merta.
Ini harus ada ketegasan dari gubernur.
Baik Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Maupun Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Karena pergerakan massa dari Jabar itu kan juga bergerak ke Jakarta.
Nah, saya kira ini Anies sama Ridwan Kamil.
Melakukan pembiaran.
Sementara terkait rencana persaudaraan alumni PA 212.
Yang akan menggelar reuni di Monas 2 Desember mendatang.
Pimpinan Pondok Pesantren Buntet Cirebon, Jawa Barat.
Adib Rofiudin Iza mengimbau.
Agar rencana reuni tersebut ditunda.
Karena dikhawatirkan berpotensi memunculkan klaster baru COVID-19.
Sekarang itu.
Itu tidak akan menyelesaikan masalah.
Artinya tidak akan menyelesaikan masalah tentang COVID-19.
Kita semua harus bersama-sama menjaga.
Jadi kalau saya sarankan ditunda dulu lah.
Masih banyak waktu kok, kenapa harus sekarang?
Berkumpul untuk bersilaturahmi menurut Adib bagus untuk dilakukan.
Namun, di tengah pandemi ini,
Dinilainya tidak tepat dilakukan.
Dan malah bisa menimbulkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.